Dan kebanyakan roti yang kita bikin tidak ada.
Ini hebat gitu, mereka tuh kompak gitu.
Gue juga hitungannya udah ya.
Tapi pasti ada sesuatu yang bisa digali dari anak-anak ini gitu.
Gue ngontek ke, jadi gue email ke FIBA-nya lagi.
Lebih baik setiap pembelian itu di clearkan.
Tapi kita putar, kita manajemennya kita sudah atur, koordinasi dengan kepolisian.
Di sini dari 16 dusun itu.
Ada besi polos sama ada besi ulir.
Kita mau biasalah main game session ya untuk menutup obrolan kita lah Chen ya.
Nama yang indah dan berkuasa.
Nah, Kevin ini dan juga ketiga.
Mengingat dia juga belum turun sekalipun dalam pertandingan Piala Asia.
Mengumpulkan DP atau 30% ini nantinya untuk bayar cicilan rumahnya.
Dan pengembalian dana terhadap utang mereka yang ditahan.
Kalau mangga udah 20 ton setahun, ya kan sekali musim ya.
Namun harus sampai di tangan pembeli dalam keadaan cantik.
Untuk main tarkamnya gitu gitu, tinggal di bubble gitu.
Begitu. Apakah Polri melihat ada
Retribusi sebesar 7,5% akan membantu mengatasi krisis perumahan di negara bagian tersebut.
Sementara bagian fatwa Majelis Ulama.
Dulu, kedai kopi menjadi tempat pertemuan jual beli atau bisnis.
Yang akan membedakan harga satu bangunan itu mungkin lantainya dari marmer.
Kalau di berbagai wilayah Indonesia itu tidak ada dari mana yang mana yang paling awal.
Ada Mas Akmal Marhali.
Ditambah sambal dan sayur segar, rasanya super.
Nah, ini yang menurut saya yang nggak muncul gitu.
Isi perpunya itu sebetulnya sama-sama saja dengan Undang-Undang Cipta Kerja yang diinkonstitusionalkan oleh MK.
Jadi gini, gue tuh dari dulu memang lebih sukanya sama-sama sih.
Berikanlah kepada para mahasiswa kita proporsi yang benar.
Kalau harapan dan ekspektasi pasti tinggi.
Gue lagi enjoy main basket. Basket itu tuh sebagai kayak
Atau dibalik, anak-anak muda tuh kelihatannya kalau melihat kakeknya, kakek yang seperti apa nih?
Merupakan impor terbesar sepanjang 25 tahun terakhir.
Sudah bergabung dengan diskusi kita malam hari ini.
Kanal ini tertutup oleh dengungan atau noise pada frekuensi 400 Hz.
Jadi kita harus serius memang memperhatikan kesejahteraan petani, peternak, ya, nelayan.
Terus saya dikejar-kejar retail.
Untuk menghasilkan gas 3 kilo.
Apalagi sejak Jokowi datang kan ke kedua negara itu.
Dia bisa lihat dulu di lemari, mungkin jadi mix and match, Mbak Meggy.